Serang aku lagi.
Kamu sudah tidak berdaya.
Kalau begini terus, kamu bisa mati.
Kalau memang kau harus mati.
Aku hanya ingin mati di tangan.
Ini penebus dosaku.
Atas kecuranganku padamu.
Di tangan orang yang sangat aku cintai di dunia ini.
Di tangan orang yang aku cintai selamanya.
Yang selalu aku jaga di hatiku.
Ini sudah terlalu lama.
Pengusaha lain akan segera tahu kami yang menyusup.
Maafkan kami telah mencampur pertarungan kalian.
Kami tahu ini tidak terhormat.
Tapi ini harus dilakukan.
Dinda, kenapa kamu menyembuhkan aku lagi?
Apakah kurang jelas, Jakataru?
Aku sudah menyampaikannya kepadamu.
Bahwa aku bukan lawanmu.
Sampai kapan pun kau tidak akan pernah bisa menang dariku, Jakarta.
Itu tidak akan membuatku mundur, Dinda.
Tolong, hentikan perbuatanmu ini.
Kalau kamu ingin menghabisiku, lakukan.
Jangan setengah-setengah, Dinda.
Kalau memang aku bersalah, ayo, habisi aku.
Hanya itu jalan satu-satunya untuk menghentikan niatku.
Sadarlah, Jaka. Sadarlah.
Aku
Ugh.
Aku
aku akan menang
aku akan menang
aku akan menang
Pak.
Aku.
Aku
Aku
Aku.
Aku
Aku
Aku
aku akan menang
Aku
aku akan menang
Aku.
Aku
Aku.
aku akan menang
aku akan menang
Aku.
Aku
Aku
aku akan menang
Aku
Aku
Aku
aku akan menang
aku akan menang
aku akan menang
aku akan menang
aku akan menang
Din.
Dinda.
aku akan menang
Aku tidak pernah.
aku akan menang
Maafkan.
Aku tidak.
aku akan menang
Katakan dari dulu.
Aku telah maafkan.
Jaka Tarub.
Aku sudah.
Maafkan.
Jaka. Kalau begitu.
Kita bisa bersama.
Iya kan, Din?
Kita bisa bersama.
Tidak bisa, Jaka.
Dunia kita berbeda.
Hubungan kita adalah termasuk hubungan terlarang.
Kamu masih ingat itu?
Tentu aku ingat, Jaka Tarub.
Kenapa Dinda tidak menghabisiku dari tadi?
Kenapa tidak hanya mengalah dalam pertarungan?
Aku tidak pantas diperlakukan seperti ini.
Aku tidak pantas, Dinda.
Kau memang tidak pantas diperlakukan seperti itu, Jakataru.
Tapi kau pantas diberikan kesempatan.
Kesempatan untuk kembali ke jalan yang benar. Ayo, saudara, sebelum semuanya terlambat. Tidak.
Aku tidak akan meninggalkan Dinda.
Ingatlah pada tujuan kita.
Aku juga tidak tahu dia ada di mana. Kurang ajar. Terus di mana manusia dan iblis itu? Maaf, tidak memberitahu Prabu Giripati sebelumnya.